Apa mungkin aku salah lihat? Kok sekarang udah nggak ada tangannya?

Buru dong Aini. Loh, sepertinya ada orang yang ulurin tangan dari rumah itu.

Amira, Amira, kamu tuh nyetirnya lambat banget kayak kura-kura tau nggak? Digas.
Dong. Aduh, aku takut Ki, aku kan baru belajar, ini baru bisa. Alah, takut-takut. Aku tahu kamu.
Bisa kok. Kamu emang pengen lama-lama sama aku kan? Udah deh, injek gasnya. Amir, awas! Rizky! Loh, itu kan mobil Rizky. Tapi kok Amira yang nyetir sih? Rizky, kamu ngapain sih nyuruh aku nyebut? Kamu yang nyetir kok kamu yang
Marah-marah sih? Aku juga nyuruh ngebut, tapi hati-hati dong. Lagi pula kamu tenang aja deh, bukan.
Salah kamu kok salah dia tuh. Rizky, Amira, Mesya. Eh, gembel. Kalau lo nggak bisa nyetir, nggak usah belaga bisa nyetir kayak gini dong. Ki, kok bisa-bisanya
Sih gembel ini bawa mobil kamu? Apa dia udah ngancem kamu mau ngerampok mobil kamu ini? Iya. Siapa yang mau ngerampok? Kalau aku sekarang jadi Mesya, mulai hari ini aku ngajarin
Amira nyetir mobil supaya dia bisa pakai mobil aku kapan aja.
Dan kebetulan kaki aku lagi cedera. Makanya aku minta tolong dia untuk anterin aku ke kampus. Kok Rizky nggak bilang ke Mesya kalau aku jadi supirnya? Apa dia nggak
Mesya ngerendahin aku. Kalau Mesya tahu aku sekarang jadi supirnya. Ya, tapi kenapa? Kaki kamu jadi cedera? Iya. Oh, ya udah kalau gitu kamu ikut mobil aku aja yuk. Atau enggak?
Suruh si gembel ini keluar dari mobil kamu, aku yang nyeterin mobil.
Kamu. Nanti supaya supir aku ngambil mobil aku di sini. Ya, yuk. Kamu aja yang pergi. Orang aku minta dianterin sama Amira kok. Amira, ayo masuk. Jalan lagi. Ki, tapi kan... Udah kamu pergi sana. Rizky keterlaluan.
Apa coba? Tadi gue peduliin kalau kakinya cedera. Biar aja kakinya pincang.
Sekalian. Emang gue peduli apa? Mesya. Lo bakalan rugi nolak gue, Ki. Rugi. Pergi. Kamu kenapa sih, Ki? Nggak bilang aja sama Mesya kalau aku memang supir kamu. Kamu tahu kan Mesya

Lama-lama aku
Makin yakin kalau memang dia ini berkepribadian ganda.
Amira, aku nggak suka ya diliatin kayak gini ya. Cepetan jalan. Maafkan Bapak, Arman.
Saja kamu tahu Bapak begitu ingin memeluk kamu.
Sebagai anak, Papa ingin bersama-sama kamu, ngobrol sama kamu.
Berhenti sampai dendamku.
Bapak kelakuannya sama aja. Jahat. Turun. Ayo turun. Saya nggak mau turun. Lagian saya juga nggak nabrak Bapak kan, cuma keserempet dikit aja ribet bang. Dasar nggak tahu sopan santun. Turun. Turun. Ya, saya nggak mau turun, apa sih? Tolong! Tolong, ada rampok, tolong! Turun. Hei, dong! Mau rampok! Tolong! Bukan, bukan, bukan. Saya bukan rampok. Bukan saya rampok kamu. Ah, bukan. Pak. Kok Bapak digebukin?
Sini, Pak, bentar, Pak.
Emang apa?
Bentar lagi juga.
Betapa menderitanya aku.
Anakku satu-satunya ada di depan mata.
Tapi aku nggak bisa memeluk dia.
Gak bisa bicara sama dia.
Bahkan gak bisa mengakui dia.
Tapi aku harus berkorban.
Demi membalas penderitaanku dan Ihsan.
Aku ingin memeluk anakku.
Pak? Aku tadi itu kebetulan lewat, Pak. Bohong!
Kamu itu bekerja pada
bu butuh change
Kamu pasti sekongkol sama anak itu. Pak, aku sumpah, Pak, aku.
Sama sekali nggak sekongkol sama Non Mesya. Pak, tadi Bapak meluk aku.
Aku sebelum dia marah-marah.
Aku yakin dia marah-marah karena menyembunyiin sesuatu.
Aku yakin kalau dia ayahku, dia pasti akan noleh.
Untuk kesekian kalinya Bapak minta maaf.
Suatu hari kita pasti berkumpul lagi, Arman.
Dan pada saat itu tiba.
Papa nggak akan biarkan kita terpisah.
Lagi. Gak akan.
Kakinya udah.
Sembuh ya? Alhamdulillah. Yaudah kalau gitu.
Besok kamu nyetir sendiri.
Tadi aku refleks aja.
Kerepotan ya nolongin aku? Enggak kok, biasa aja. Enggak, takutnya kalau repot kan nggak ikhlas aja. Oke, kalau gitu.
Amira. Astaga, Amira. Zaira. Amira, kamu kok main lepas aja sih? Zaira, tolong ya bantu Rizky ke kelas.
Lagi sakit tadi jatuh. Aku mau ke parkiran dulu. Mau ngecek. Ke parkiran? Iya. Ngecek apa? Ngecek parkiran. Enggak, maksudnya ada tempat parkir atau nggak buat mobil.
Memangnya kamu mau mobilnya aku taruh di pinggir jalan, terus nanti diserempet atau dicuri gitu?